Apa katanya, Pur?
Kemarin gak sempat pamitan.
Soalnya buru-buru harus pindah ke Bandung.
Kok sama gua nggak minta maaf?
Iya, Pur, sama saya juga enggak.
Yan, beneran kagak apa-apa mak tinggal.
Kalau mak perginya lama gimana?
Lu kagak mau masak buat anak lo di rumah?
Tadi pagi saya udah masak, Mak.
Sekalian buat siang.
Oh, seperti itu.
Yaudah, mak jalan ya.
Jadi kamu mau nelpon Neng Ani apa enggak?
Kamu teh masih suka sama Neng Ani?
Kamu telepon atuh Pur.
Gunung lari tak akan dikejar.
Takkan lari gunung dikejar.
Itu.
Itu maksudnya apa?
Kalau emang Neng Ani jodoh kamu.
Kalau kamu masih suka sama Neng Ani.
Kamu telepon aja atuh, Pur.
Gue takut dia nggak suka sama gue.
Det, situ tahu ndak?
Lama amat sih.
Ntar teman-teman emak keburu udah makan.
Iya, Mak. Ntar ojak ngebut.
Eh, jangan, bahaya tahu.
Hari Kartinian harus pakai yang begituan.
Kayak 17-an dong.
Ya, persis. Seperti pawai 17-an.
Dulu waktu gua kecil.
Lo sempet kecil juga, Det.
Dengar dulu. Dulu waktu gua kecil,
Gue ikut pawai 17-an.
Gue pakai celana pendek.
Bawa bambu dari sapu lidi.
Situ jadi apa, Det?
Jadi prajuritnya Jenderal Sudirman.
5.000.
Besok-besok kalau ada yang beli bubur kacang hijau,
Suruh beli es cendol gue juga ya.
Iya, besok-besok dah.
Gue balik dulu ya.
Kamu kok lama banget sih, Jak?
Ke rumah makan.
Mau ke mana lu, Di?
Mau ke rumah Babe atuh.
Berarti udah nyampe dong.
Iya atuh be.
Habis makan, Beh.
Sama apa be makannya?
Mantu gua dagang.
Apa katanya, Pur?
Kemarin gak sempat pamitan.
Soalnya buru-buru harus pindah ke Bandung.
Sama saya juga enggak.
Mau ke mana lu, Rod?
Ke rumah lu.
Udah nyampe dong.
Lu udah makan belum?
Gado-gado mantu gua.
Dari pagi belum ada yang beli.
Besok aja dah.
Gue udah makan tadi di rumah.
Lu main ngambil-ngambil aja lu.
Sekarang mah saya.
Sekarang lu udah dagang koran?
Lu ngapain kemari?
Lo jualan yang kenceng.
Jajalin tuh di lampu merah.
Istirahat dulu kenapa?
Lo sambil jualan sambil baca koran.
Kasih ide dong.
Kayak lu ada ide aja.
Euleuh euleuh, sudah atuh beh Ji.
Buat makan siang.
Bener kata Odi tuh.
Nasi gado-gado kagak ada juntrungannya.
Bilang aja atuh be.
Dalam rangka pembukaan warung.
Benar tuh, Di.
Betul juga lo nih.
Bang, ojek dong.
Yang hitam yang menang.
Yang hitam yang menang.
Bikinin gado-gado dibungkus.
Buat Haji Murad.
Buat Pak Odi.
Terus buat siapa, Be?
Lu banyak nanya.